Video yang memperlihatkan insiden pemukulan yang diduga terjadi di depan gedung DPRD Jawa Barat terungkap.
Pelaku pemukulan adalah Ketua DPRD Jawa Barat Taufik Hidayat, sedangkan korbannya ASN bagian pemeliharaan dan perlengkapan Sekretariat DPRD Jawa Barat.
Keduanya mengaku sudah menempuh jalan perdamaian.
Dalam rekaman video berdurasi 38 detik tersebut, tampak pemukulan terjadi di luar gedung DPRD Jawa Barat 30 September lalu.
Korban pemukulan bernama Bambang Nugraha, Kepala Subbagian Pemeliharaan dan Perlengkapan Sekretariat DPRD Jawa Barat.
Adapun pelaku pemukulan Ketua DPRD Jawa Barat Taufik Hidayat.
Kejadian ini berawal dari robohnya pagar gedung DPRD Jawa Barat oleh pedemo yang menolak pengesahan sejumlah RUU.
Taufik menginginkan perbaikan pagar segera dilakukan, namun karena pihak pemeliharaan Sekretariat DPRD Jawa Barat tidak sanggup menyiapkan banyak tenaga kerja. Sebenarnya gimana sih cerita?
Taufik memprotes sehingga terjadi pemukulan.
Ditemani Kepala Bagian Humas DPRD, Yedi Sunardi, Bambang mengaku sudah sepakat berdamai dengan Ketua DPRD.
Taufik juga sudah meminta maaf atas pemukulan yang terjadi.
Mungkin akibat kecapean atau ya bisa dibilang konsentrasinya mungkin sudah lemah, lelah lah ya, lelah pada saat
Mungkin Pak Ketua juga spontan.
Spontan, ya akibatnya terjadi hal yang di luar prediksi, di luar ya itu mah accident, apa ya namanya, spontan lah, spontanitas.
Karena mungkin dengan kelelahan.
Beliau juga hal itu menjadi beban beliau untuk memperbaiki pagar.